Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insiders.
Halo pemirsa, apa kabar Anda hari ini?
Semoga Anda semua dalam keadaan sehat walafiat.
Selamat datang di program Insiders bersama saya Diana Twika.
Pandemi COVID-19 telah membawa perubahan dalam perilaku pelanggan.
Dan mengharuskan pelaku bisnis untuk beradaptasi.
Sehingga pandemi membuat berbagai sektor usaha terkena imbasnya.
Untuk itu butuh langkah konkret dalam merevitalisasi kelangsungan bisnis UMKM.
Terutama di masa pandemi.
Sementara itu BRI sebagai bank pendukung UMKM terbaik.
Semakin menekankan komitmennya dalam upaya pemulihan UMKM.
Dengan mendorong UMKM untuk go digital.
Sejak tahun 2009.
Sebuah pameran industri kreatif yang unik.
Dan menampilkan karya-karya UMKM terbaik di Indonesia.
Melalui berbagai instalasi seni yang memikat.
Baik, untuk mengetahui lebih banyak hal mengenai Brilliantpreneur tahun 2020.
Saya bersama Direktur Bisnis Kecil dan Menengah BRI, Bapak Amam Sukrianto.
Pak Amam, selamat pagi.
Selamat pagi, Mbak Diana.
Alhamdulillah sehat, Mbak.
Semoga selalu sehat ya Pak ya.
Terima kasih banyak sudah meluangkan waktu ke CNN.
Indonesia.
Baik Pak, seperti yang kita ketahui kita sudah berada di pusaran pandemi kurang lebih hampir 2 tahun Pak.
Dan situasi ini pastinya memukul berbagai sektor termasuk sektor UMKM begitu ya Pak ya.
Nah, seperti yang kita ketahui bahwa BRI ini muncul dengan suatu upaya untuk membangun UMKM kembali di Indonesia dengan Brilliantpreneur.
Bisa dijelaskan Brilliantpreneur 2021 seperti apa, Pak?
Baik Mbak, mungkin event ini sebetulnya nama lengkapnya itu.
UMKM ekspor, RT-nya itu di dalam kurung.
Nah, sebetulnya dari penggalan dua suku kata pertama itu mengindikasikan bahwa ini tidak hanya sekedar Brilliant Export saja, tapi Brilliant Expo.
Artinya ini merupakan ajang di mana para UMKM kita ajak untuk melakukan.
Exhibition plus sekaligus untuk membuka peluang ekspornya.
Jadi expo dan ekspor gitu.
Nah, ini sebetulnya merupakan ajang yang sudah ketiga kita laksanakan.
Jadi awal tahun 2019 kita laksanakan, kemudian di tahun 2020.

tahun dua ribu dua puluh satu ini kembali laksanakan

Yang selalu kita laksanakan itu bertepatan juga dengan bulan di mana Bank Rakyat Indonesia ini merayakan ulang tahunnya. Gitu.
Nah, ini kira-kira yang akan menjadi pembeda nih Pak dari Brilliantpreneur tahun 2021 dan 2 tahun sebelumnya apa Pak?
Jadi paling tidak ada tiga hal yang berbeda ya.
Yang pertama dari sisi bagaimana Brilliantpreneur ini dilaksanakan.
Kalau di tahun 2019 kita belum masa pandemik saat itu.
Jadi kita semua laksanakan secara onsite.
Kita invite investor atau buyer buyernya dari luar negeri ke Indonesia.
Kita laksanakan pamerannya secara onsite gitu kan.
Tapi tahun 2020 berbeda.
Di mana itu di awal awal masa pandemi kita buat hybrid.
Ada juga event onsite-nya, tapi lebih banyak event virtual yang kita lakukan.
Nah, di tahun 2021 ini karena kita masih di tengah kekhawatiran pandemi ini.
Kami juga tidak mau menjadi penyebar dari virus COVID-19 ini.
Maka kita lakukan untuk yang tahun ini fully virtual.
Itu yang pertama.
Yang kedua, dari sisi jumlah peserta juga menjadi lebih banyak gitu. Ya.
Kalau tahun lalu kita hanya dengan 423 peserta.
Tahun ini sudah meningkat menjadi 500.
Kalau tahun lalu jumlah buyer yang kita undang untuk melakukan business matching itu ada 90.
Tahun ini ada 100.
Dari 24 negara menjadi tahun ini ada 36.
Negara. 30 negara ini dari seluruh benua yang ada.
Seluruh dunia yang kita.
Luar biasa sekali.
Kalau ada orang di planet lain juga mungkin kita undang juga.
Ini luar biasa sekali, artinya meskipun.
Tapi ada yang ketiga, Mbak.
Jadi kita yakin dan kita tahu bahwa industri kreatif ini dekat dekat hubungannya dengan pariwisata.
Sehingga di tahun 2021 ini untuk pertama kali kita juga link-kan dengan.
Tourist destinations yang kita punya gitu.
Ya, makanya di sini dikemas juga ada pamerannya ini meskipun virtual seolah-olah dilaksanakan di lima tempat wisata.
Terus yang kedua lagi, nanti juga akan ada virtual tour yang kita ajak penonton untuk menikmati juga bagaimana keindahan alam-alam Indonesia gitu.
Ini menarik sekali loh, Pak.
Artinya kalau selama ini kita berpikir bahwa UMKM di Indonesia itu masih konvensional gitu ya.
Tapi ternyata BRI membawa terobosan-terobosan tidak cuma go digital tapi juga mengadaptasi, mengadopsi teknologi yang ada untuk mengembangkan UMKM di Indonesia.
Ini luar biasa sekali.
Pak, kalau selama ini kan kita berpikir bahwa BRI itu mungkin banyak masyarakat Indonesia itu berpikir BRI itu hanya perbankan begitu ya.
Tapi ternyata juga memfasilitasi dan juga mendukung UMKM di Indonesia.
Sebenarnya menjadi tujuan dari Brilliantpreneur sendiri itu.
brilliant prayer sendiri itu apa ya
Menarik ini Mbak Diana ya.
Jadi BRI itu memang BUMN yang dibuat itu untuk melaksanakan dua fungsi sekaligus.
Yang pertama sebagai business entity, di mana dia memang harus mendeliver yang namanya economic value.
Yang kedua, BRI itu sebagai agent of development.
Untuk melaksanakan tugas yang kedua ini, tugas kami di Bank BRI itu memastikan bahwa pendampingan ke UMKM ini berjalan dengan baik.
Termasuk salah satunya yang event ini merupakan ultimate goal dari kami BRI mendampingi UMKM.
Meskipun dalam situasi yang serba terbatas gitu ya Pak, mobilitas yang terbatas karena berada di tengah pandemi.
Kalau tadi Bapak sampaikan bahwa program BRI Preneur ini selalu berkembang, semakin berkembang.
Mulai dari kepesertaannya, bahkan sampai buyersnya bisa dari 30 negara, ini luar biasa sekali.
Yang pastinya masyarakat juga ingin mengetahui nih Pak, kira-kira untuk rangkaian acaranya nanti akan seperti apa ya?
Oke, banyak sekali Mbak ya.
Bahkan ada beberapa persiapan yang tentunya sudah kita siapkan.
Diawali dari pertama mungkin perekrutan siapa UMKM yang akan dilakukan.
Nah, perekrutan ini dilakukan sepanjang tahun, Mbak.
Ini dari seluruh Indonesia dong, Pak?
Jadi kami minta, kami hanya memberikan guidance kepada kantor-kantor wilayah yang kami miliki untuk meminta melihat nasabah-nasabahnya atau customer-customernya yang memang punya potensi.
Untuk diajak produk produknya itu bisa masuk ke pasar global.
Nah, ini kita lakukan mulai dari awal tahun.
Tapi puncaknya di.
Bulan September kemarin kita lakukan yang namanya kurasi.
Jadi untuk memastikan bahwa produk-produk nanti yang di-exhibit itu memang betul-betul sesuai dengan permintaan pasar yang kita tuju. Gitu.
Itu di bulan September.
Meskipun acara puncaknya itu nanti akan dimulai tanggal 9 sampai dengan tanggal
16. 16.
Itu ulang tahunnya BRI, Mbak.
Itu kita akan lakukan bazar online.
Di mana produk-produk dari para exhibitors nanti itu akan sudah tersedia secara e-commerce.
Mulai dari tanggal 1 sampai dengan tanggal 31 Desember nanti.
Nah, itu sudah bisa mulai dilihat.
Saya juga motivate atau ajak ini para pemirsa untuk mulai melihat Brilliantpreneur baik di
Shopee maupun di Padi UMKM.
Itu e-commerce yang bekerja sama dengan kami.
Ada juga upaya rangkaian pengkayaan UMKM yang kita lakukan.
Mulai dari inspiration talk.
Kemudian ada juga podcast.
Dan yang penting ini yang juga berbeda dengan tahun lalu.
Itu ada yang kita sebut Yuk Berkreasi.
Nah, ini kalau di luar kita biasa mengenalnya do it yourself.
Kemudian juga akan ada virtual expo ya.
Ini terkait dengan bazarnya sendiri.
Termasuk juga destinasi wisatanya tadi.
Yang menarik pasti ada business matching.
Ulas lebih jauh lagi nanti tentang business matching.
Terus ada juga nanti itu beberapa UMKM yang
Gitu.
Kita gandengkan nih dengan desainer-desainer ternama.
Untuk membuat produk produk.
Yang nanti kolaborasi antara UMKM dengan para desainer itu.
Untuk kemudian kita lelang.
Oke, Pak Amam.
Kita harus jeda sejenak.
Pastinya pemirsa di rumah juga penasaran.
Ini bahkan bukan hanya difasilitasi.
Bukan cuma ditemukan dengan buyersnya.
Bukan cuma diajak go digital dan juga go internasional.
Tapi juga UMKM ini juga akan diberikan UMKM Awards begitu ya.
Kita akan kupas lebih jauh di segmen selanjutnya ya, Pak Amam.
Dan kami masih akan kembali melanjutkan perbincangan.
Tetaplah di Insider CNN Indonesia.
Baik, terima kasih Anda masih menyaksikan Insider.
Saya masih bersama Direktur Bisnis Kecil dan Menengah BRI,
Bapak Amam Sukrianto.
Pak, melanjutkan perbincangan kita tentang Brilliantpreneur 2021 begitu ya.
Tadi ada banyak sekali rangkaian acara yang akan dihadirkan.
Kemudian Virtual Expo.
Kemudian ada business matching.
Virtual Trip Nusantara.
Dan satu lagi yang pasti yang menarik.
Ini ada UMKM Awards.
Apa itu, Pak?
UMKM Awards ini apresiasi ya.
Kepada para peserta exhibitions ini.
Ada beberapa kategori yang kita siapkan.
Yang pertama pasti, dan ini sudah berjalan dari tahun ke tahun.
Kemudian yang kedua.
Karena kita juga mau meng-award yang pemain-pemain baru.
Maka akan ada juga kategori untuk.
Nah, yang terakhir.
Karena kita lihat bahwa sukses acara ini adalah juga bagaimana sukses mengajak masyarakat untuk melihat.
Karena ini secara virtual.
Maka kita juga akan siapkan UMKM favorit based on social media.
Jadi ada tiga poin itu, Pak, yang menjadi kategori.
Dan hadiahnya menarik.
Untuk para UMKM ini.
Boleh tahu Pak hadiahnya apa?
Yang artinya semakin memacu semangat UMKM nih Pak.
Saya sengaja itu tidak bocorkan.
Supaya ada minat dari para UMKM di luar atau para peserta untuk mengunjungi.
Kalau misalkan kita mau ikut melihat nih.
Seperti apa sih UMKM UMKM Indonesia yang berkelas internasional?
Nanti bisa lihatnya di mana, Pak?
Yang paling utama itu.
Ada kita siapkan website khusus untuk.
dan ini sudah berjalan
Dan ini sudah berjalan dari tahun ke tahun.
Yang kita sebut dengan www.brilliantpreneur.com.
Nah, ini di sana itu termasuk juga event event ini.
Rangkaiannya sudah bisa kita lihat.
Mulai sekarang juga sudah bisa kita lihat itu.
Terus yang kedua.
Bagi yang tidak sempat mengunjungi website.
Bisa melihat account account sosial media yang dimiliki BRI.
Baik itu yang ada di YouTube maupun di Instagram.
Artinya ada di semua sosial media dari BRI ya Pak ya.
Tapi kan saat ini yang sedang ngetren nih Pak untuk UMKM itu sedang melakukan live shopping.
Kira-kira nanti di Brilliantpreneur 2021 ada juga tidak?
ada juga dong ya pastinya
Itu ada 5 hari berturut-turut.
Kita datangkan juga ke opinion leader untuk memastikan bahwa mereka yang jago-jago jualan lah.
Kita kolaborasikan dengan UMKM kita untuk mengajak peserta aktif melakukan pembelian.
Ini kira-kira kayaknya acaranya akan sangat meriah sekali ya Pak ya dalam rangka ulang tahun BRI ini ya Pak ya.
Tadi kalau Bapak sampaikan kan kurang lebih ada 500 UMKM yang sudah terkurasi.
Kalau boleh tahu yang mendaftar kurang lebih sudah seberapa banyak sih, Pak?
Sebetulnya mendaftar itu lebih dari 3 kali lipat.
Lebih dari 1.500 UMKM.
Karena memang kita tadi saya sampaikan bahwa ini berasal dari seluruh Indonesia.
Tapi kalau untuk kategorinya sendiri, Pak?
Nah, kategorinya ada empat memang. Jadi.
Yang pertama itu ada food and beverage tentunya.
Karena ini banyak juga minat dari buyer buyer internasional untuk food and beverage buatan Indonesia.
Kemudian home decor and craft, ini tentu salah satu produk unggulan Indonesia yang pasar ekspornya juga terbuka.
Dan yang terakhir itu ada.
Jadi ada empat kategori ya, Pak ya.
Pak, tapi kan untuk ngomong-ngomong tentang pameran UMKM itu ada banyak sekali ya Pak di Indonesia.
Kira-kira apa sih yang menjadi pembeda atau keunggulan dari Brilliantpreneur ini dibandingkan pameran UMKM yang lain, Pak?
Menarik sebetulnya yang paling penting di sini itu upaya business matching yang ada di situ gitu.
Karena kalau UMKM yang expo yang biasa itu.
Biasanya kan kita hanya mendatangkan buyer buyer atau pengunjung untuk melakukan langsung.
Direct selling begitu ya Pak?
Pembelian di acara itu gitu.
Nah, yang ini kita lakukan business matching.
Apa sih Pak?
Kayaknya saya baru pertama kali ini mendengar ada business matching method di UMKM.
Jadi kan ini memang bagian dari upaya kita untuk mengenalkan para UMKM.
Binaan kita itu kepada pasar yang lebih luas.
Which is pasar global gitu ya.
Nah, business matching ini untuk mempertemukan para UMKM kita dengan buyer-buyer yang ada di luar negeri sana. Gitu.
Karena mereka sebelumnya memang tidak punya hubungan bisnis sama sekali dengan para UMKM ini.
Dan mereka juga sebetulnya ada ketertarikan.
Terbukti bahwa sampai hari ini saja sudah ada 105 potential buyer.
Yang sudah melihat katalognya.
Sudah tahu ada minat untuk melakukan deal bisnis dengan para UMKM ini.
Nah, ini kita lihat bahwa baru kami yang melaksanakannya secara serius gitu.
Karena semuanya juga tidak kita lepaskan para UMKM itu langsung dengan para buyernya.
Tapi kita melaksanakan fungsi bisnis matchingnya itu.
Jadi kayak kita kayak jadi mak comblangnya.
Ini kalau saya juga menyaksikan di tayangan.
Saya nggak nyangka loh Pak kalau ini adalah produk-produk UMKM.
Luar biasa ya Pak ya.
Semakin bangga dengan produk-produk dari Indonesia.
Ini hasil pendampingan dari BRI semua ya Pak ya?
Semua yang di exhibit di sini ini adalah nasabah-nasabah kita yang terpilih.
Wow, luar biasa sekali.
Pak, tapi yang pasti kan sebenarnya berbicara UMKM itu bukan cuma soal rasa.
Bukan cuma soal kemasan.
Tapi yang tadi Bapak highlight adalah pemasaran begitu ya Pak ya.
Seringkali UMKM di Indonesia ini stuck begitu menemui jalan buntu ketika akan memasarkan produknya.
Dan selama ini mungkin memasarkan produknya hanya regional aja.
Dan bahkan untuk go nasional aja sulit, apalagi go internasional.
Kira-kira pasti ini kan butuh pendampingan.
Nah, dari BRI sendiri pendampingan yang akan diberikan seperti apa, Pak?
Oke, mungkin sebelum kita masuk ke pendampingannya.
Jadi memang di acara event ini selain tadi business matching untuk mendapatkan potential buyer di international level.
Kita juga ada yang namanya mengintroduce mereka dengan e-commerce.
Jadi mereka bisa menjual produk-produknya melalui e-commerce. Ya.
Nah, dengan demikian yang tadi disampaikan Mbak Diana bahwa selama ini mereka menjual produknya hanya secara lokal.
Dengan e-commerce itu mereka sudah bisa menjual produknya secara nasional.
Karena kita tahu pasar Indonesia ini juga pasar yang besar.
Juta penduduk yang siap mengkonsumsi barang barang produksi Indonesia sendiri.
Ya, dan kemudian nanti kalau untuk pendampingan seperti yang tadi saya tanyakan di awal itu akan seperti apa?
Supaya UMKM ini memang benar-benar layak untuk go internasional, Pak.
Jadi menarik ya, kita punya konsep, punya program di mana untuk mengembangkan UMKM itu kita memang melakukannya dengan upaya pendampingan.
Bukan hanya karena.
Ada suatu event kemudian kita ajak mereka dan sebagainya.
Tapi enggak, kita melakukan pendampingan dari awal ya, dengan kita mengadop 4 go gitu.
Yang pertama, kita ajak para UMKM ini, para new business owner itu untuk go modern dulu.
Go Modern ini dalam artian kita melakukan pendampingan untuk bagaimana.
Umkm itu memproduksi barangnya secara lebih baik.
Kemudian memproduksi barangnya supaya lebih bagus, lebih menarik.
Termasuk juga bagaimana kemasannya dan sebagainya.
Kemudian juga yang paling penting bagaimana sebetulnya membuat story kepada produk produknya itu gitu.
Terus kemudian setelah itu kita tidak hanya cukup di situ.
Itu hanya cerita mengenai produk.
Tapi bagaimana sebetulnya manajemen keuangan, bagaimana sebetulnya akuntansi yang harus dimiliki UMKM.
Untuk bisa memastikan bahwa nanti ke depan usahanya itu sustain.
Nah, itu di go modern kita buat, kita sebutnya ya.
Kemudian setelah itu kita ajak mereka one step ahead dengan mengajak mereka go digital.
Oke, Pak Amam, kita harus jeda sejenak.
Kita akan gali lebih jauh lagi seperti apa pendampingan yang diberikan oleh BRI kepada seluruh UMKM di Indonesia.
Dan itu pasti akan menjadi manfaat ya Pak untuk UMKM yang bergabung di Brilliantpreneur.
Dan pemirsa, kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah di Insider CNN Indonesia.
Ya, terima kasih Anda masih menyaksikan Insider.
Saya akan melanjutkan perbincangan dengan Direktur Bisnis Kecil dan Menengah BRI, Bapak Amam Sukrianto.
Pak, melanjutkan perbincangan kita tadi bahwa BRI ini melakukan pendampingan UMKM supaya go global.
Yang pertama adalah melakukan go modern gitu ya Pak ya.
Dan juga tadi sempat disebutkan go digital.
Untuk go digital ini akan seperti apa, Pak?
Oke, Go Digital ini masih dalam rangka membangun
yang pertama adalah kita membangun si umkmnya sendiri
Itu mencoba mengintroduce bagaimana melakukan produksi, bagaimana mulai mengenal digitalisasi.
Karena in the future itu ya digitalisasi itu is a must.
Tidak hanya di kalangan corporate tapi sampai ke UMKM pun butuh gitu.
Nah, selanjutnya setelah itu internal sudah beres, kita masuk ke eksternal, which is pasarnya.
Nah, pasarnya selama ini tadi.
Mbak Diana sudah tegaskan juga bahwa mereka selama ini terkungkung dengan bisa memasarkan hanya di sisi lokal saja.
Nah, kita introduce ke sesuatu yang baru, which is go online, dengan mengenalkan mereka kepada e-commerce.
Jadi dengan begitu mereka bisa mulai menjual pasarnya untuk pasar yang lebih luas lagi.
Jadi dari yang lokal bisa ke regional, bisa ke nasional.
Tergantung dengan bagaimana logistic cost sebetulnya untuk pemasaran yang sampai ke level nasional itu.
Terus yang terakhir nih, yang ini juga kaitannya dengan Brilliantpreneur tentunya.
Kita ajak mereka dengan go global.
Dengan mengikutkan mereka di acara misalnya Brilliantpreneurs.
Dan jangan lupa bahwa yang berhasil di Brilliantpreneurs ya, itu kita berikan award khusus.
Dalam bentuk mengikut sertakan mereka kepada event event internasional.
Jadi kita beberapa kali mengikut sertakan peserta Brilliantpreneur itu ke New York Now biasanya.
Itu pameran terbesar di dunia.
Atau yang saat ini sedang terjadi misalnya di Dubai Expo waktu itu.
Kita ikutkan mereka ke sana gitu.

Banyak sekali nih manfaat yang bisa dirasakan oleh para UMKM ketika mengikuti Brilliantpreneurs ya Pak ya.
Kalau misalkan sendiri bergerak sendiri sepertinya susah.
Dan ini adalah hal yang patut kita apresiasi karena ternyata Brilliantpreneurs ini bukan hanya mengajak kita one step ahead.
Tapi beberapa langkah jauh lebih maju begitu.
Nah, ini kira kira apa Pak yang bisa disarankan kepada para UMKM supaya mereka bisa ekspor?
Tapi sebelum masuk ke saran, Pak, saya mungkin perlu sampaikan ada yang paling penting.
Apa itu, Pak?
Ada semacam kunci untuk bisa melakukan itu semua.
Yaitu para UMKM itu harus menjadi nasabah BRI.
Tapi keuntungannya banyak sekali loh, Pak, ya.
Betul. Jadi setelah itu, nah untuk bisa masuk pasar ekspor tentunya bukan hal yang mudah.
Karena belum tentu produk kita sesuai dengan apa yang diminati ekspor.
Jadi kita itu harus pertama.
Mengenali dulu apa yang menjadi competitive advantage dari produk kita. Gitu.
Jadi value proposition-nya itu dipertegas apa gitu.
Kemudian potensi target pasar yang mau dituju ke mana.
Karena nanti pasti akan beda-beda itu.
Orang Afrika pengen sesuatu yang berbeda, orang Amerika pengen sesuatu yang berbeda dan sebagainya gitu ya.
Terus kemudian ini yang terpenting juga.
Biasanya luar negeri.
Pada saat sudah menjalin hubungan bisnis, dia inginnya long term.
Nah, kalau sudah cerita long term berarti kualitas dan kontinuitas dari pasokan itu harus bisa kita ukur dulu di awal gitu.
Seberapa besar kita mau masuk dan sebagainya gitu.
Kemudian yang ketiga, kita harus betul-betul tahu kira-kira izin-izin apa yang dibutuhkan baik di dalam negeri maupun di negara tujuan.
Karena ini berbeda-beda.
Sama juga seperti produk, berbeda-beda perizinan untuk masing-masing.
Kalau untuk pasar misalnya Timur Tengah gitu.
Halal di Indonesia belum tentu sertifikatnya itu diterima di sana gitu.
Nah, itu contoh kecil saja ya.
Terus yang kemudian yang penting itu sebetulnya kemasan bagaimana menarik.
Kemudian label dan story sebetulnya dari produk itu sendiri.
Semakin story-nya menarik, semakin menarik juga orang untuk membeli tentunya. Gitu.
Kemudian perjanjian-perjanjian perdagangan internasional ya meskipun nanti pasti akan ada yang mendampingi, paling tidak para UMKM itu juga harus tahu lah gitu ya.
Kemudian setelah itu trade between countries itu.
Itu kan kita nggak ketemu langsung nih, Pak.
Kalau pembeli di sini langsung nih uangnya, saya beli barangnya, saya dapat barangnya gitu.
Tapi kalau ini susah ini. Ya.
Jadi harus melibatkan bank gitu.
Harus melibatkan bank sehingga para UMKM itu harus juga tahu metode pembayaran apa yang nanti yang akan paling efektif gitu.
Nah, kalau saran saya.
Tentunya yang paling bagus itu di awal-awal LC.
Jangan langsung di awal sudah langsung udah saya cukup advance payment saja.
Atau udah nanti barang dikirim dulu nanti saya bayar.
Nah, ini biasanya ada friksi-friksi di situ yang bisa membuat UMKM yang semula berharap keuntungan.
Justru yang didapatkan adalah.
Unsustainability dari bisnisnya gitu.
Ini luar biasa sekali karena memang ini suatu upaya yang dilakukan BRI untuk memajukan UMKM di Indonesia dari hulu sampai hilir semuanya sudah sistemnya terbentuk begitu ya Pak ya.
Dan pastinya semoga acara ini bisa sukses.
Bisa memberikan kontribusi yang cukup signifikan pastinya untuk UMKM di Indonesia.
Baik, Bapak Amam Sukrianto, Direktur Bisnis Kecil dan Menengah BRI.
Terima kasih banyak Pak sudah bergabung bersama kami.
Sukses ya Pak untuk acaranya.
Kita saksikan bersama, Pak.
Dan pemirsa, demikian program Insiders hari ini.
Dari dialog ini semoga kita dapat mengetahui lebih banyak mengenai kegiatan Brilliantpreneur 2021 dan juga manfaatnya bagi para pelaku UMKM.
Saya Diana Dwiqa undur diri.